Nggak ada yang bisa mengalahkan emak-emak.
Inilah aksi nekat seorang pemotor wanita yang tertangkap kamera amatir.
Dengan santainya, wanita ini memacu sepeda motornya di jalan tol Jakarta Tangerang.
Sah-sah aja mama mah naik motor lewat tol ge.
Petugas Induk Patroli Jalan Raya Bitung Korlantas Polri mengatakan,
Insiden ini terjadi pada Minggu siang 29 Agustus.
Wanita pemotor itu diduga masuk dari gerbang tol Karangtengah yang tidak memiliki portal.
Saat ini PJR bekerja sama dengan Jasa Marga tengah mencari pemotor wanita itu.
Memang ada 3 pintu masuk tol di kawasan Bitung yang tidak memiliki gerbang.
Atau pintu masuk gate yang tidak melewati portal transaksi.
Sehingga sering sekali pengendara motor itu masuk ke jalur tol tanpa mereka sadari atau tanpa mereka pahami.
Sebelumnya, aksi pemotor masuk jalur tol juga sudah pernah terjadi di sejumlah daerah lainnya.
Padahal aturan sudah sangat jelas, jalan tol atau jalur bebas hambatan hanya diperuntukkan bagi kendaraan roda 4 dan lebih.
Pengendara yang melanggar akan mendapat sanksi tilang.